Pandemi COVID-19 yang melanda tanah air menjadi tantangan bagi media televisi.
Mau tak mau, kita pun harus menyesuaikan keadaan dengan melakukan banyak perubahan.
Selain mengolah informasi tentang COVID-19 untuk disajikan di layar kaca,
Seluruh karyawan termasuk di divisi News Production CNN Indonesia menerapkan protokol kesehatan untuk mencegah penyebaran virus COVID-19.
Selama pandemi ya itu berubahlah. Jadi yang tadinya nggak terlalu concern sama hal-hal yang bersih gitu.
Sekarang jadi sebentar-sebentar cuci tangan atau setiap datang itu harus.
Semprot-semprot kursi, keyboard, mouse, semuanya lah layarnya biar berasa aman.
Selain perubahan perilaku, dalam ruangan newsroom juga sudah dipasang pembatas antar meja karyawan.
Jumlah pegawai yang bertugas di dalam kantor juga dibatasi dengan memberlakukan bekerja dari rumah atau work from home.
Demi menghindari kerumunan di dalam kantor.
Dalam bersiaran pun, para anchor.

Juga menyiapkan.
Masker di dalam studio yang harus dipakai saat jeda program.
Pandemi COVID-19 juga mengubah kebiasaan untuk membatasi kehadiran narasumber ke studio untuk program acara dialog. Di Inggris akan mencabut. Tapi mungkin diketatkan lagi karena begini.
Dengan kemajuan teknologi, mereka dapat dihadirkan lewat video conference atau wawancara secara virtual.
Cara ini juga menjadi tantangan baru bagi pemangku program karena terkadang dialog virtual.
Ini terkendala masalah teknis.
Nah, ini boleh agak geser sedikit, Pak.
Belum lagi mungkin narsum tidak semua narsum pada awal-awal pandemi.
Terbiasa dengan teknologi, harus pakai Zoom dan segala macam.
Sehingga mereka harus adaptasi ulang.
Belum ada lagi gangguan sinyal segala macem gitu.
Dan tentu saja karena dialognya tidak secara langsung juga.
Apa ya, emosinya juga nggak kesampaian gitu.
Sejak muncul kasus pertama COVID-19 di tanah air.
CNN Indonesia terus menyampaikan laporan terkini.
Dengan narasumber terpercaya.
Setiap hari, CNN Indonesia memberikan informasi yang berguna.
Untuk edukasi penonton di tengah pandemi.
Arahan dari Pemred juga jelas.
Tolong pandemi ini kita cari, kita benahi hoaxnya.
Hoaxnya kita tangkal, informasi yang benar harus kita sampaikan.
Itu juga yang terlihat di layar kita selama ini.
Kemudian semakin ke sini semakin perjalanan pandemi.
Mulai dari kasus pertama, rumah sakit yang dibuka bagaimana.
Kemudian pemulangan WNI dari luar negeri.
Bagaimana pembukaan Wisma Atlet, semua rangkaian itu kita cover.
Sejumlah perubahan di tengah pandemi COVID.
Membuat divisi
News Production dituntut untuk kreatif dalam menyajikan program berita.
Semua perubahan ini tak lain sebagai komitmen CNN Indonesia.
Untuk menghadirkan program berita yang akurat dan kredibel di layar kaca.
Selamat ulang tahun CNN Indonesia.
Selamat ulang tahun CNN Indonesia.
Selamat ulang tahun CNN Indonesia.
Selamat ulang tahun CNN Indonesia.
Selamat ulang tahun CNN Indonesia.
Selamat ulang tahun CNN Indonesia.